Masih terkait kisah lansia, tapi yang ini bikin geleng-geleng kepala.
Seorang wanita lansia berinisial L ditangkap personil Satuan Reserse Kriminal Polres Pandeglang.
Di kawasan Pantai Karangsari Carita, Banten pada Selasa.
Ia ditangkap karena kedapatan membuat tiket palsu. Atas dasar apa, Bu?
Dan melakukan pungutan liar pada ribuan wisatawan Pantai Carita saat momen libur Lebaran.
Tak main-main, untuk rombongan wisatawan yang datang dengan bus,
Ia mematok tarif parkir Rp800.000.
Sementara parkir mobil Rp100.000 dan sepeda motor Rp35.000.
Selain itu, ia juga meminta para wisatawan membayar tiket masuk Rp20.000 per orang.
Dari yang seharusnya Rp15.000.
Saat menjalankan aksinya, L berkomplot dengan sejumlah orang.
Mulai dari petugas di area masuk kawasan pantai hingga penjaga pantai.
Dari tangan terduga pelaku, polisi menyita barang bukti ratusan lembar karcis. Tapi ini ya, iya.
Serta uang
Juta rupiah diduga hasil pungutan liar.
Polisi juga telah menangkap sejumlah pihak yang diduga turut terlibat.
Dalam perkara pungutan liar tersebut.
Saat ini kami masih melakukan pendalaman.
Dan kami sudah memeriksa 7 orang saksi yang kami amankan dari lokasi objek wisata.
Dan ke depan kami juga akan memanggil dari dinas terkait.
Lansia ini berdalih memasang tarif tinggi lantaran kawasan ini berada di atas lahan miliknya.
Setelah ditelusuri, wilayah itu merupakan lahan milik Pemda Pandeglang.
Tim Liputan CNN Indonesia.